Meninggalnya Wakil Bupati Kepulauan Sangihe, Sulawesi Utara membuat wacana penolakan tambang di Kepulauan Sangihe meluas.
Seperti apa warga sekitar menanggapinya? Kita terhubung lewat sambungan Skype dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Royke Rarumangkai di Kepulauan Sangihe, Sulawesi Utara. Selamat sore, Royke.
Ya, terima kasih Royke. Anda sehat di sana?
Ya, sehat alhamdulillah.
Oke, alhamdulillah. Royke, kita ingin mendapatkan deskripsi atau gambaran yang lebih rinci begitu.
Seperti apa kemudian penolakan dan juga isu yang berkembang di kalangan masyarakat di sana terkait dengan tambang emas yang saat ini menjadi perbincangan.
Dan justru sekarang banyak kejanggalan dan kecurigaan yang dipertontonkan.
Ya, baik Mas Ferry. Jadi seperti yang sudah saya bicara dengan beberapa warga, jadi mereka itu kebanyakan tidak tahu pasti mengenai tambang emas.
Jadi yang mereka ketahui itu dari salah satu LSM yang saat ini sementara sosialisasi mengenai tambang emas Sangihe.
Bagaimana masa depan Sangihe dan apa yang akan terjadi.
Kira-kira dengan Pulau Sangihe. Jadi pengetahuan mereka mengenai tambang emas itu masih terlalu awam.
Mereka belum terlalu tahu pasti akan terjadi bagaimana.
Tidak seperti kalau misalnya di Manado atau di Bolangono atau di Minut, itu mereka kebanyakan sudah tahu pasti.
Jadi yang ini hanya berdasarkan sosialisasi, mereka sosialisasi dan juga dari mulut ke mulut.
Dan tadi barusan saya juga sempat wawancara, memang warga di sini ada beberapa yang menolak dan ada beberapa juga yang tidak tahu, maksudnya belum tahu apa-apa.
Tapi tadi pagi saya sempat melihat dan mengambil gambar salah satu keluarga terdekat, keponakan dari Helmut Hontong itu, mengambil krans.
Krans yang bertuliskan Tambang Mas Sangihe.
Dan dia bersama rekannya, dia mengambilnya terus disingkirkan di wilayah yang seperti Anda lihat di belakang ini.
Jadi crunch itu sudah dikeluarkan.
Tapi pada saat saya tanya lebih mendalam, dia juga hanya bilang bahwa ini harus dikeluarkan karena perjuangan dari Helmut Hontong adalah menolak tambang emas.
Dia hanya tahu seperti begitu.
Tapi pada saat tokoh yang mereka idolakan telah meninggal dunia, mereka sekarang seperti
Kehilangan pegangan, kehilangan tokoh.
Jadi sekarang mereka bersandar pada LSM yang saat ini sedang sosialisasi, yang sedang gencar-gencarnya menolak tambang emas Sangihe tersebut.
Roy, bagaimana situasi di tambang ini?
Saya ingin mendapatkan gambaran asumsinya Anda sudah ke sana melihat lebih dekat.
Seberapa dekat begitu aktivitas penambangan ini ke permukiman warga?
Ke sumber air dan ke daerah daerah yang memang potensial begitu yang terdampak dari aktivitas penambangan di sana.
Apalagi kalau tidak salah penambangan ini juga sifatnya blasting begitu ya, diledakan begitu.
Ini juga cukup berdampak luas begitu.
Bagaimana menggambarkan ini?
Ya, saya memang barusan tiba di sini.
Tapi saya juga sudah sempat berbicara, sempat bertanya-tanya kepada beberapa warga.
Mengenai tambang emas itu.
Ada beberapa yang tidak tahu lokasinya di mana.
Bayangkan orang di sini tidak mengetahui lokasinya di mana.
Terus lokasinya saya juga belum tahu berada di mana.
Tapi dari bincang-bincang kita tadi, mereka juga takut setelah dijelaskan.
Saya jelaskan mengenai yang apa yang saya sudah dengar, sudah baca di beberapa literatur dari itu.
Dia juga takut.
Langsung takut.
Ini kan pulau kecil.
Nanti kalau di blasting bagaimana ini?
Sementara menurut warga yang juga saya sudah wawancara, ini kota Tahuna ini dulunya waktu Raja Sangihe itu.
Dia datang di sini kan, di sini tidak ada daratan.
Jadi raja itu datang sini, pas dia datang langsung jadi daratan dan kemudian ditampung oleh warga.
Jadi bisa dikatakan bahwa di sini juga adalah daerah-daerah yang rawa-rawa mungkin.
Begitu, karena mereka lokasi kerajaannya di atas bukit-bukit.
Makanya di samping itu juga kalau misalnya gunung itu bergetar, pasti mereka takut karena dataran di kota Tahuna ini hampir sejajar dengan pantai, garis pantai.
Roy, bagaimana menggambarkan perekonomian warga di sana?
Seberapa besar kemudian Anda bisa melihat dampak ekonomi jika tambang ini tetap beroperasi?
Karena memang sejak 87 kalau saya tidak salah tambang rakyatnya ini sudah.
karena memang sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh kalau saya tidak salah tambang rakyatnya ini sudah beroperasi
karena memang sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh kalau saya tidak salah tambang rakyatnya ini sudah beroperasi

Sudah termasuk sudah berkecukupan karena hasil bumi mereka.
Mereka itu kebanyakan di sini sudah terkenal dengan hasil bumi, pala, kopra, dan cengkeh.
Jadi seperti yang saya sudah lihat itu rata-rata hampir setiap rumah itu ada minimal ada motor untuk mereka.
Dan hampir setiap rumah-rumah itu ada kios, misalnya jual warung-warung kecil, berjualan, ada jual pulsa macam-macam.
Jadi mungkin tidak akan berpengaruh, mungkin hanya untuk segelintir orang saja yang akan berpengaruh.
Kalau dari perbincangan saya dengan beberapa warga begitu.
Oke, baik. Terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Roy Kerumangkang yang sudah melaporkan langsung dari kawasan Tahuna di Kepulauan Sangihe.
Kita berharap kemudian dengan penolakan penolakan dengan aktivitas tambang yang membawa dampak buruk terhadap masyarakat ini.
Bisa disuarakan lebih kencang dan lebih keras agar tidak berdampak buruk bagi kesejahteraan hidup masyarakat di sana.